Kita berada di Kabupaten Pesisir Selatan, langsung meninjau tadi daerah yang terdampak bencana.
Tahun ini termasuk tahun yang paling parah informasi dari Pak Bupati.
Dan sepanjang jalan dari Padang tadi memang banyak sekali titik longsoran.
Dan di sini yang paling parah karena ada 27 yang meninggal dunia yang baru ditemukan.
Alhamdulillah berarti ada 4 yang masih belum ditemukan.
Sekarang masih terus dilaksanakan pencarian pertolongan, mudah-mudahan dalam waktu dekat bisa ditemukan.
Meskipun sudah hari kelima ini, Bupati ya.
Kita dalam mencari korban itu ada golden time ya.
24 jam, nah, nanti apabila mudah-mudahan bisa ditemukan, kalau tidak kita akan koordinasi ulang.
Kemudian yang pengungsi semula beberapa ratus orang.
Ini dipusatkan di beberapa titik.
Tapi per hari ini sebagian sudah kembali ke rumah masing-masing.
Dan hari ini kami tadi melihat sebagian masyarakat sedang membersihkan rumahnya masing-masing.
Kebutuhan besar dari pemerintah pusat juga membantu.
Ya, dari mulai makan, minum, pakaian.
Kemudian tadi koordinasi dengan Pak Bupati, jangka menengah panjangnya sudah kita laksanakan secara langsung intensif.
Memang dibutuhkan untuk awal ini adalah dari Pak Bupati.
pada saat ini kita sudah melakukan minum
Sudah terpenuhi, hanya ada beberapa kebutuhan tambahan.
Ada susu, protein, pakaian bayi.
Pakaian katanya pengungsi banyak yang melekat di badan.
Berarti kita juga harus dorong pakaian dewasa, pakaian perempuan, pakaian anak-anak.
Termasuk juga alat kebersihan wanita seperti pempes, pembalut, dan lain-lain.
Setelah tanggap darurat, kita juga bekerja sama dengan PUPR.
Infrastruktur yang segera diperbaiki.
Ada beberapa jembatan yang putus, kemudian ada jalan-jalan yang rusak.
Jalan yang menghubungkan Kabupaten Pesisir Selatan dengan Padang saat kejadian putus ya.
Ini sekarang sudah berhasil disambungkan kembali sehingga lalu lintas sudah berjalan kembali.
Ada titik-titik masyarakat yang semula juga terisolasi.
Sekarang dengan kendaraan roda 2 menurut penjelasan Pak Kapolres pun sudah bisa dilewati.
Secara umum bisa berjalan dengan baik untuk penanganan tanggap darurat.
Pak Suharyanto tadi cukup keras dengan.
Distribusi bantuan kepada masyarakat.
Apa sebenarnya pesan yang top poin utama yang ingin disampaikan dan menjadi strategi utama untuk penanggulangan?
Bencana kan tidak bisa dihindari.
Apalagi dengan musim hujan seperti ini.
Ya tentu saja negara kita sangat luas.
Pastilah di titik mana pun kejadian bencana hidrometeorologi basah, banjir, tanah longsor.
Nah, kita sebagai aparat di mana penjuru BNPB ya.
Unsurnya BNPB ditunjuk oleh Bapak Presiden.
Ya, kita harus memastikan bahwa ketika terjadi bencana, masyarakat yang terdampak.
Akibat misalnya. Makannya kurang, minumnya terbatas, belum kebutuhan-kebutuhan dasar lainnya.
Jadi kalau mendengar misalnya ada yang kurang gitu ya, atau mungkin terisolasi alasannya, ya tidak alasan.
Untuk ketersediaan pangannya sendiri seperti apa, Pak?
Kan di tengah huru hara minimnya beras dan sebagainya untuk bantuan.
Nggak ada masalah. BNPB tadi juga membawa cukup banyak ini.
Ya mungkin tidak huru hara.
Tapi kalau hanya satu kabupaten ini ada bencana, kami tidak mendapat kesulitan.
Pak, 6 saudara kita masih hilang, seperti apa proses pencariannya?
Dan apa yang akan menjadi pemerintah untuk menghindari bencana-bencana seperti ini?
Korban yang 23 ditemukan ada mekanisme khusus ya.
Keluarga korban, santunan.
Nanti bisa ditanyakan yang spesifik dari ke Kementerian Sosial mungkin.
Nah, yang 4 ya, bukan 6.
Ketemu 3, berarti ada 4 ya. 4.
Ini ya tadi saya katakan, kita sedang berusaha terus mencari ini.
TNI, Polri, Sarna, semua lagi mencari.
Sampai satu titik ditemukan atau tidak.
Nah, kalau misalnya sudah 7 kali
24 jam, ya kita bilang ke keluarganya.
Biasanya dari pihak ahli waris pun tidak ingin berlarut-larut lah.
Apalagi dalam situasi bencana ya.
Bisa bayangkan tanah yang begitu besar masuk.
Gitu ya. Tentu saja tidak mudah mencari.
Tidak semudah barang yang jatuh hilang begitu.
Nah, itu juga menjadi perhatian kita.
Di dalam salah satu bencana tertimbun longsor.
Yang punya rumah, ahli warisnya bilang saya mau sampai dasarnya, lantainya rumah saya itu ketemu.
Dapat, baru saya pas ditemukan atau tidak.
Cari sampai permintaan ahli waris atau keluarga yang ditinggalkan itu betul-betul dipenuhi.
Kepala BNPB Letjen Suharyanto, terima kasih banyak, Pak.
Ya, dari tadi dari jalan udah hujan terus.
Nanti di lain kesempatan saya tutup dulu ya Pak.
Ya, itu Saudara Kompas TV, Kepala BNPB sedang melakukan pemberian bantuan kepada masyarakat.
Saya akan sedikit menunjukkan kepada Anda seperti apa kondisi di sini.
Saat ini memang rumah warga saat ini belum bisa ditempati karena masih dalam proses bersihkan.
Dan terdampak juga dari banjir dan longsor terjadi pada hari Jumat 8 Maret 2000.
Proses pencarian masih terus dilakukan dan pemberian bantuan kepada masyarakat terutama yang mereka kehilangan masih terus dilakukan.
Kita doakan saja semoga proses pemberian bantuan ini terus bisa dilakukan.
Dan keempat saudara kita bisa ditemukan. Fania Rizky, Yanuar Ruslim, Kabupaten Pesisir.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.